Mantan Bendahara Partai Demokrat Muhammad Nazaruddin.
Menyatakan Ganjar Pranowo sempat menolak diberi 150 ribu dolar Amerika Serikat.
Sebagai jatah dari proyek KTP elektronik.
Ganjar selaku Wakil Ketua Komisi 2.
Bukannya tak mau menerima.
Tapi justru ingin disamakan jumlahnya dengan Ketua Komisi 2.
Inilah yang dikatakan M. Nazarudin,
Tentang keterlibatan Ganjar Pranowo.
Di sidang kasus dugaan korupsi KTP elektronik.
Di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Sambil berbicara kayak Pak Hairuman, terus ke waktu itu ketuanya saya namanya lupa, ada yang waktu itu yang dari Golkar, dari PAN ada, terus dari PDI ada, terus dari Demokrat, terus ya kalau nggak salah 3 wakil ketua, 1 ketua itu ada yang mulia.
Cuman ada satu wakil ketua waktu itu menolak.
Ribut dia di media yang mulia.
Karena waktu dikasih 150 ribu dolar dia tidak mau.
Ribut, dia minta sama posisinya dikasih dengan ketua.
Oh, ributnya karena mau lebih.
Ya, minta tambah yang mulia.
Jadinya dikasih terakhir sama dengan ketua 500 ribu.
Akhirnya dia terima.
Setelah ribut, nah itu dikasih 500 ribu baru dia mau.
Tentang penyerahannya Anda tahu?
Tahu yang mulia, kebetulan saya di ruangan itu.
Nah, sedikit Saudara Nasrudin.
Itu kan pertemuan di ruangan Bu Mustokoweni.
Ya, betul yang mulia.
Ya, ada berbagai pihak yang saudara katakan tadi dipanggil ke sana.
Ada Hairuman dan lain-lain pihak.
Dari keterangan Nazarudin.
Hari ini jelas bertolak belakang dengan keterangan Ganjar Pranowo.
Pada sidang sebelumnya, Kamis 30 Maret lalu.
Saat itu politisi PDI Perjuangan itu mengatakan menolak menerima apa pun.
Itu ditanya oleh penyidik adalah apakah Anda pernah menerima.
Apakah pernah Anda ditawari?
Bahkan kemudian saya baru kemudian kemarin membaca berita.
Ada pengakuan dari Miriam Yani yang waktu dikonfrontasi.
Dia mengatakan ke saya bahwa saya tidak pernah memberikan kepada Pak Ganjar.
Cuman ketika saya baca yang kemarin ada di media, katanya dia menyerahkan kepada saya menolak.
Terus kemudian diserahkan kepada Kapolsi.
Tadi saksi menerangkan pernah tiga kali menolak ya.
Ada pemberian, ada titipan, apa istilahnya?
Titipan, ya dia bahasanya Bu Mustokoweni saat itu titipan.
Apa istilahnya waktu Mustoko ini sampaikan? Titipan atau apa istilahnya?
Titipan aja, ini titipan begitu.
Saksi tahu itu titipan itu berupa apa?
Apa memang sudah ada kecurigaan ini berupa uang?
Saya tidak tahu, menduga saja seperti tadi Ketua Majelis yang mulia tadi menyampaikan.
Tidak tahu ya.
Dalam sidang tersebut, Ganjar juga menyebut ia pernah bertemu Ketua DPR Setya Novanto.
Dan diminta agar tidak galak dalam pembahasan proyek KTP elektronik.
saat pembahasan proyek tahun dua ribu sebelas dua ribu dua belas itu
2012 itu.
Ganjar duduk di Komisi 2 DPR.
Sedangkan Setia Novanto masih menjabat sebagai ketua fraksi Golkar.